Esports Star Indonesia Season 2 mulai 29 Oktober di

4 bulan. Silakan, Mbak.
Nanti dulu aja deh, Mbak. Makasih ya. Iya. Mbak Mita.
Saya Damar, teman SMA-nya Riri, Mbak. Damar. Apa kabar, Mbak? Apa kabar? Baik, baik, Mbak. Ini nih, kenalin, kenalin dong Omnya. Dia. Maaf ya, Mar. Habis Mbak bener-bener lupa. Nggak apa-apa kok. Soalnya kamu badannya kayak tambah besar deh.
Terus kegiatan kamu sekarang apa?
Iya, saya masih kuliah, Mbak.
Kamu tahu kan Riri nggak jadi nikah?
Saya tahu, Mbak.
Edo itu emang kurang ajar.
Masa dia cuma mau tinggal berdua?
Tapi dia nggak mau nikah.
Mbak pikir dulu kamu jadian sama Riri.
Kalau sama kamu sih Mbak setuju, Mar.
Saya boleh tahu nggak, Pak?
Kenapa Riri jadi keluar dari rumah?
Riri itu bukan anak kandung Mama, Mar.
Riri itu anak dari selingkuhan Papa.
Karena mama kesel sama papa, jadinya mama kesel sama Riri juga.
Karena Mama sering pilih kasih.
Makanya Riri tahu siapa diri dia sebenarnya.
Ya, pokoknya sekarang dia minggat.
Jadi mulai saat itu Dede nggak pernah pulang ke rumah lagi, Pak.
Kamu tahu Riri ada di mana sekarang?
Kalau kamu sampai tahu, tolong kasih tahu Mbak ya.

sekalian saya perkenalkan mereka bodies juga harsh
kalau dia benar kenapa enggak nanti dia melalui low kaki itu
Mau menikah dan saya minta sama kamu, tolong.
Jauhin Damar.
Ini buat kamu.
Aku gak tertarik.
Sebaiknya kamu pulang sekarang.
Kamu kenapa sih, Ri?
Tapi lebih baik mulai sekarang kamu gak usah cari-cari aku lagi.